Apabila ada permintaan pencegahan kepada seseorang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Direktorat Jenderal Imigrasi akan bekerja sama dengan penyidik dan juga Kementerian Luar Negeri untuk memulangkan tersangka ke Indonesia.
Salah satu langkah yang ditempuh adalah dengan penarikan paspor.
Ketika paspornya sudah kita declare bahwa itu ditarik, kita memberitahukan ke penyidik maupun ke Kemlu.
Untuk menyampaikan kepada negara di mana dia berada, ya, bahwa paspor atas nama ini sudah ditarik.
Sehingga statusnya tidak berlaku lagi dan yang bersangkutan menjadi undocumented.
Ketika status undocumented ini, maka orang tersebut bisa oleh negara tersebut dipulangkan ke Indonesia.
Untuk memulangkannya, imigrasi akan mengeluarkan surat laksana perjalanan paspor untuk kembali ke Indonesia.